Dari Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim yang terpilih pada November 2022 lalu. Rencananya pada
Hari ini Anwar akan mengunjungi Taman Makam Pahlawan Kalibata, bertemu dengan Presiden Joko
Widodo lalu hadir sebagai tamu utama dalam CT Corp Leadership Forum di hari ini. Kemungkinan Anwar.
Dan Jokowi akan membahas sejumlah isu seperti demarkasi perbatasan, perdagangan, tenaga kerja.
Dan isu kelapa sawit. Selain itu, keduanya mungkin juga akan membahas situasi terkini di Myanmar. Di
Indonesia, rencananya Anwar Ibrahim akan didampingi Menteri Luar Negeri Malaysia Zambry Abdul Kadir.
Zambry sebelumnya melakukan kunjungan kehormatan ke Indonesia pada akhir Desember menjelang kunjungan.
Anwar. Dijadwalkan Anwar Ibrahim akan melakukan pertemuan empat mata dengan Presiden Jokowi.
Dato Sri Haji Anwar bin Ibrahim adalah seorang politisi Malaysia yang menjabat sebagai Perdana
Menteri Malaysia sejak 2022. Ini merupakan penantian panjang setelah Anwar berada di blok oposisi selama
Bertahun-tahun sejak ia diberhentikan dari UMNO oleh Mahathir Mohamad di tahun 1999.
Perdana Menteri Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Penunjukan
Anwar sebagai Perdana Menteri Malaysia dilakukan oleh Raja Malaysia Sultan Abdullah usai koalisi.
Partai-partai tidak. Oke, baik. Pada saat ini dapat Anda saksikan Presiden Jokowi dan
Perdana Menteri Anwar Ibrahim sedang melakukan penanaman pohon di Istana Bogor, Jawa Barat. Terlihat.
Memang sebuah ritual yang biasa dilakukan oleh pejabat negara ketika berkunjung ke Indonesia.
Sebelumnya nantinya mereka akan melakukan pertemuan empat mata secara tertutup.
Pohon bernama pohon merawan kali ini memang ditanam di Istana.
Bogor, Jawa Barat, sebagai bentuk simbolis hubungan kerjasama antara Malaysia dengan
Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang hadir sejak hari Minggu kemarin dengan Indonesia yang diwakili oleh
Ya, Presiden mengajak Perdana Menteri Anwar Ibrahim.
Untuk berjalan berkeliling taman di Istana Bogor sembari menikmati.